Kamu gak harus cepet cepet pulang, kan?
Tapi nggak mau lama-lama juga.
Gua mau bernostalgia sebentar.
Iya.
Katanya mau jalan-jalan kok malah tidur?
Malah sempet nangkep copet.
Wah, tadi tidur?
Mimpi jalan-jalan terus sempet nangkap copet.
Ntar puasanya batal.
Lo kan masih sendiri.
Kenapa Wak belum
Sekarang udah punya calon.
Ya calon istri lah.
Masa calon bupati?
Calon mah belum.
Tapi kalau kecengan ada.
Gak mau cerita ah.
Masa sopir bajai calon istrinya selebritis?
Kenapa sih kamu ngomonginnya soal itu aja?
Lagi puasa. Ya, berarti kemarin-kemarin waktu nggak puasa, Cece bohong. Ah, permisi ya tuh. Bukan muhrim.
Kenapa masuk-masuk ke kamar segala?
Kenapa masuk lagi?
Ngapain masuk-masuk ke dalam rumah terus keluar lagi? Ye, kalau nggak boleh keluar.
Lagi berarti Cece suruh saya nginep. Nah. Bukan muhrim.
Kamu nggak harus cepet-cepet pulang kan? Tapi nggak mau lama-lama juga.
Gua mau bernostalgia sebentar.
Dulu waktu Uwa seumur kamu.
Di bawah sana cuma ada sawah-sawah, belum ada rumah-rumah.
Itu sawah siapa ya? Nggak tahu. Kenapa? Kamu beli sawah? Enggak. Kenapa tanya-tanya itu sawah siapa? Habisnya. Aa.
Bingung mau tanya apa.
Kamu tahu sekarang Euis sama siapa? Sama siapa? Suparman. Di sawah. Mau apa? Masa masih tanya?
Siapa? Nggak tahu, nggak kenal, nggak mau kenal. Ayo kita pulang.
Kenapa dituntun kayak domba? Mogok. Pasti si Obed belum ketemu ya? Saya belum ngomong, kok juragan sudah tahu? Kamu.
Sekarang kamu ke sana.
Baru juga disuruh duduk.
Sudah disuruh pergi lagi.